Terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek kilometer 6 arah Jakarta Rabu pagi.
Minibus yang mengalami pecah ban ditabrak pickup hingga terseret dan terbakar.
Kobaran api tampak dari sebuah minibus di ruas tol Jakarta Cikampek kilometer 6 Jati Bening, Kota Bekasi.
Akibat kecelakaan, arus lalu lintas menjelang kilometer 6 Tol Japek arah Jakarta sempat mengalami kemacetan panjang. Mobil di tengah tuh mobil Agya atau Avanza tuh yang kebakar. Dia awalnya yang mobilnya kebakar itu pasti pecah ban.
Pecah ban di tengah, dia nggak bisa minggir ke kiri kan karena posisi di tengah, di kiri juga banyak mobil.
Jadi ditabrak dari belakang nih, dihajar sama ini nih, mobil pickup.
Kecelakaan berawal ketika minibus mengalami pecah ban.
Saat proses penggantian ban, minibus ditabrak dari arah
Belakang oleh pickup bermuatan cabai hingga terpental sejauh 25 meter dan kemudian terbakar.
Pengemudi mobil minibus berhasil menyelamatkan diri, namun pengemudi pickup dan kernet mengalami luka serius akibat kencangnya tabrakan.
Saya sempat kasih ini. Aba-aba.
Abah. Terus memang nggak keburu atau gimana?
Tapi belum buka ban. Oke, guys. Oh, belum buka ban. Belum.
Dari pengemudi mobil Mitsubishi L300 berikut penumpangnya sempat terseret ke arah depan.
Pak, untuk ada korban, Pak?
Dalam hal perkara ini dari pengemudi Toyota Avanza beliau sendirian.
Menurut keterangan dari
300 berikut penumpangnya luka-luka.